Fakta penularan COVID-19 pada kerumunan orang dalam resepsi pernikahan membuat pemerintah daerah menerbitkan aturan.
Sementara Kementerian Agama juga membuat peraturan soal penerapan protokol kesehatan di kantor urusan agama.
Di sisi lain, regulasi ketat penyelenggaraan resepsi pernikahan ini otomatis menyebabkan bisnis penata acara atau penyelenggara acara pernikahan turut terkena dampaknya.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui Zoom.
Ada Pak Gumilar Ekalaya, pelaksana tugas Kepala Disparekraf DKI Jakarta.
Selamat malam, Pak Gumilar.
Selamat malam, Mbak Dea.
Dan juga melalui sambungan telepon kita sedang mencoba terhubung dengan Pak Muharam Marzuki, Direktur Bina KUA dan Keluarga Sakinah.
Ditjen Bimas Islam Kementerian Agama Republik Indonesia.
Halo, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Dia. Ya.
Yang pertama kita akan ke Pak Gumilar terlebih dahulu.
Pak Gumilar, ini DKI Jakarta sempat masuk dalam zona merah, kemudian juga begitu ketat kalau kita bandingkan ya aturannya dengan daerah-daerah lain.
Mengapa di akhir tahun ini akhirnya memutuskan untuk merelaksasi aturan?
Iya, terima kasih Mbak Dea.
Jadi memang kalau kita lihat perjalanan.
Covid, pandemi COVID di DKI Jakarta ini kan pernah naik turun ya, naik terus PSBB diperketat, sekarang memang diperlonggar lagi.
Tentu saja kita juga prihatin dengan teman-teman usaha pariwisata, termasuk juga gedung-gedung resepsi pernikahan yang sudah cukup menderita cukup lama nih.
Ada sekitar 8 bulan lebih, maka itu kita coba merelaksasi tempat-tempat pernikahan ini.
Tentu saja dengan penerapan protokol yang ketat dan juga ini tidak bisa langsung buka nih Mbak Dea.
Jadi tetap harus mengajukan dulu permohonan kepada kami, Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Yang mengajukan itu adalah pihak gedung.
Bukan si penyelenggara acara, pihak gedung yang mengajukan.
Mereka cukup satu kali saja mengajukan permohonan pembukaan kembalinya.
Dengan dilampirkan protokol.
Protokol kesehatan, SOP-nya kepada kami.
Nanti kami dari tim Pemprov DKI akan mereview, akan memberikan feedback terhadap proposal dan SOP tersebut.
Ya kan, dan melakukan simulasi ke gedung tersebut.
Nah, apabila sudah semuanya sudah lengkap, sudah bagus, baru kita izinkan untuk melakukan membuka tempat usahanya seperti itu.
Nah, namun demikian juga yang perlu dipertegas di sini.
Bahwa untuk penyelenggaraan resepsi ini tidak diperbolehkan dengan metode prasmanan.
Semuanya harus dihidangkan dan juga semua tamunya harus duduk dalam model bisa round table ya.
Jadi kursinya sudah ditata minimal jarak 1,5 meter dan juga tidak boleh berpindah-pindah tempat duduk.
Makanan semua di-serve oleh pramusaji.
Jadi tidak boleh ngambil prasmanan sendiri-sendiri, tapi semuanya metodenya di serve.
Dan juga jelas kapasitasnya, jangan tidak boleh melebihi dari jumlah tempat duduk.
Jadi tidak ada antrian-antrian segala macam.
Demikian, Mbak Dea.
Tidak ada antrian, artinya ini sudah boleh di gedung, artinya ada relaksasi.
Saya coba ke Pak Muharam Marzuki dari Kementerian Agama RI.
Pak Muharam, ini kan salah satu daerah sudah merelaksasi.
Artinya sudah boleh ada acara di gedung.
Pernikahan atau gedung yang diperuntukkan untuk acara dengan jumlah masa yang besar.
Bagaimana dengan aturan Kementerian Agama?
Apakah juga direlaksasi atau aturannya masih sama terkait dengan pernikahan di kantor urusan agama?
Ya, jadi kita mesti membedakan antara prosesi akad nikah dengan resepsi pernikahan.
Jadi kalau Kementerian Agama.
Melalui kantor urusan agama yang kita sebut KUA itu.
Bertanggung jawab untuk melaksanakan pelaksanaan prosesi akad nikah.
Yang telah diatur oleh Kementerian Agama bahwa setiap pasangan pengantin.
Yang melakukan akad nikah itu tidak boleh lebih dari 10 orang.
Baik itu di dalam kantor KUA ataupun di luar kantor.
Jadi proses akad nikah itulah yang menjadi tanggung jawab kami.
Kalau persoalan ada pesta pernikahan.
Itu adalah pihak yang bersangkutan.
Kegiatan pesta pernikahan.
Dan itu bertanggung jawab dengan gugus tugas COVID-19.
Atau pemerintah daerah ya.
Jadi kalau pelaksanaan akad nikah sendiri.
Itu kita malah meminta masyarakat betul-betul mengikuti protokol kesehatan.
Dengan sabun atau dengan sanitizer.
Kemudian memakai masker.
Dan mengatur jarak ya, tidak kurang dari 1 meter.
Di samping itu juga.
Khususnya bagi pengantin.
Itu wajib menggunakan sarung tangan.
Dan kita berharap orang yang berada di dalam majelis nikah itu.
Tidak lebih dari
Kalau memang ruangannya itu tidak bisa memenuhi untuk 10 orang.
Orang saja sudah cukup.
Terdiri dari dua pasang pengantin.
Kemudian ditambah dua orang saksi.
Dari pihak laki dan perempuan.
Satu.
Orang penghulu.
Dan satu orang yang meliput kegiatan tersebut.
Nah, itu juga kita berharap.
Pada lingkungan atau umpamanya ruangan yang digunakan untuk prosesi akad nikah.
Harus memiliki ventilasi udara yang cukup baik ya.
Bersih sehingga tidak terjangkiti dengan COVID.

Ditetapkan oleh Kementerian Agama.
Kalaulah umpamanya ada prosesi pesta.
Itu di luar tugas dari KUA atau Kementerian Agama.
Itu yang bersangkutan atau pelaksana yang menyelenggarakan nikah itu.
Ya, dia harus berhubungan dengan pihak pemerintah daerah ya.
Apalagi pemerintah dalam sudah mengatur ya.
Berapa jumlah orang yang bisa mengikuti prosesi pernikahan.
Ya, khususnya pesta pernikahan itu.
Ya, jadi mesti kita bedakan antara prosesi akad nikah dengan pesta pernikahan.
Nah, kalau tadi sudah dijelaskan oleh sahabat kami.
Bahwa pesta pernikahan itu adalah.
Tugas dari apa.
Wedding organizer ya kalau diselenggarakan di gedung.
Atau di sebuah hotel gitu ya.
Kalau di lingkungan rumah tangga yang bersangkutan.
Harus mendapatkan izin dari pemerintah daerah setempat gitu ya. Baik.
Saya pikir itu ya, Mbak.
Baik, nanti saya juga akan tanyakan soal akad di kantor KUA.
Atau akad di luar kantor KUA, bagaimana aturannya?
Tapi tahan dulu Pak Muharam.
Tahan juga Pak Gumilar.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Kita akan lanjutkan pembahasan mengenai izin resepsi pernikahan di masa pandemi.
Masih bersama dengan kami ada Pak Gumilar Ekalaya.
Pelaksana tugas Kepala Disparekraf DKI Jakarta.
Kemudian ada Pak Muharam Marzuki, Direktur Bina KUA dan Keluarga Sakinah.
Ditjen Bimas Islam Kementerian Agama RI.
Dan juga sudah bergabung ada Pak Ilham Gerald, Bendahara Umum Hastana Indonesia.
Tadi kita sudah membahas bagaimana relaksasi aturan mengenai penyelenggaraan pernikahan di DKI Jakarta.
Tadi juga dari Kementerian Agama juga sudah menjelaskan.
Seperti apa aturannya ketika menggunakan atau melakukan akad nikah.
Kita akan ke Pak Ilham Gerald.
Ini Pak Ilham Geror.
Kita tahu bahwa pandemi ini benar benar menggerus semua bisnis.
Termasuk bisnis Anda dan juga teman teman.
Boleh dijabarkan berapa jumlah kerugian total yang dihitung Hastana?
Dalam periode Maret hingga November 2020 ini?
Ya, terima kasih, Mbak.
Kalau misalkan kita membicarakan masalah kerugian.
Ini kayaknya udah nggak terhitung ya Mbak ya.
Karena ya tadi disampaikan sama Pak Gumilar juga udah berbulan-bulan.
Kita udah hampir 9 bulan kita seperti ini.
Kondisinya hitungannya kalau misalkan dipukul rata.
Satu minggu atau satu hari di hari Sabtu dan Minggu itu kita rata-rata misalkan ada pernikahan sekitar 100 aja.
satu hari seratus
100, satu kali pernikahan itu let's say paling kecil 50 juta sampai bisa sampai 500 sampai 1 M.
Nah, itu tinggal dikali aja.
Dan itulah yang menjadi kerugian kita selama ini.
Dan lagi pula persoalannya tidak sampai di situ.
Selain dari bisnis wedding organizer.
Di situ juga melibatkan bisnis bisnis industri lain yang terlibat di dalamnya.
Kayak dekorasi, catering, terus musik, fotografi, dan sanggar.
Jadi banyak sekali yang benar-benar terkena.
Imbas dari masalah tutupnya industri wedding ini karena pandemi.
Nah, makanya dengan adanya relaksasi ini kita cukup sangat bergembira ya.
Bisa dibilang kita bergembira sekali sih.
Karena jatuhnya banyak yang tadinya dirumahkan.
Akhirnya mereka bisa bekerja.
Bisa mendapatkan nafkah, bisa.
Bisa mulai mencari nafkah lagi untuk keluarganya.
Nah itu sih alhamdulillah yang patut kita syukurin ya.
Cuman tidak terlepas dari situ, kita juga sudah bersepakat dari beberapa asosiasi wedding.
Itu adalah asosiasi WO Hasana, ada asosiasi dekorasi Aspedi,
Ada asosiasi gedung itu Asgeperindo, ada asosiasi catering PPJI.
Itu ada asosiasi apa?
Entertainment itu IPAMI, ada asosiasi MC juga, HIPAPI, ada asosiasi fotografi itu HIPDI.
Kita semua sudah berkolaborasi dan kita sudah berkomitmen untuk menjaga industri ini.
Jadi apa pun yang menjadi tugas kami, yaitu menjalankan acara pernikahan.
Harus wajib tunduk terhadap aturan dan protokol kesehatan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Dan kita harapkan untuk seluruh pelaku industri wedding juga seperti itu.
Jangan sampai ada yang satu dua pelaku bisnis wedding yang nakal akhirnya bisa mencederai industri ini dan semuanya kena imbasnya.
Pak Ilham, ini kan aturannya begitu detail khususnya di Provinsi DKI Jakarta, bahkan harus ada simulasi seperti itu.
Bagaimana Anda meyakinkan para pekerja di bisnis Anda untuk bisa menjaga protokol kesehatan?
Sehingga tetap berbisnis as usual.
Atau supaya bisa kembali sedikit sedikit seperti pada masa sebelum pandemi?
Ya, intinya di kita sendiri sudah beberapa kali menjalankan simulasi. Bisa.
Bisa dibilang itu lebih dari 10 simulasi yang kita adakan.
Cuman yang benar-benar dihadiri oleh pejabat pemerintah itu ada dua.
Yaitu pertama waktu itu kita adakan di daerah pusat.
Dan satu lagi di daerah Taman.
Ini. Nah, alhamdulillah sekarang ini kita juga sudah.
Itu tertera secara.
Asosiasi. Insya Allah dengan adanya apa namanya arahan-arahan serta dengan adanya buku itu, semua teman-teman di
Dan kita juga mengadakan yang namanya review.
Review apabila ada acara, kita akan secara random kita akan survei dan kita akan review satu persatu permasalahan yang terjadi di lapangan.
Pak Gumilar, ini kan dengan relaksasi ini artinya juga kita lihat Hastana juga berharap ini bergairah lagi bisnisnya.
Dan juga pasti yang sudah merencanakan pernikahan akan segera melakukan pernikahan atau setidaknya merencanakan.
Ini di DKI Jakarta bagaimana dengan Disparekraf? Apakah petugasnya sudah cukup, sudah mumpuni untuk bisa melakukan hal-hal atau menjalankan aturan-aturan detail itu, Pak?
Ya, jadi terkait dengan pengawasan nantinya apabila sudah banyak gedung-gedung pernikahan yang dibuka kembali.
Kami tentu di Pemprov DKI juga ada di situ Satpol PP, ada Dinas Pariwisata, juga ada Dinas Kesehatan. Kami
Kami tentunya akan bersama-sama melakukan monitoring dan pengawasan secara reguler di tempat-tempat gedung wedding ya.
Namun demikian tentu yang kami sangat harapkan justru adalah dari masing-masing gedung pertunjukan yang sudah melaksanakan wedding itu membentuk satgas COVID sendiri.
Sehingga kita mendorong supaya mereka melakukan self assessment secara rutin.
Penyelenggaraan wedding di gedungnya masing-masing.
Tentunya kami juga memiliki keterbatasan tenaga ya, PNS yang dapat memantau.
Misalkan tadi Pak Ilham katakan ada 100 wedding secara serentak di Jakarta.
Ya kan agak kesulitan juga nih kalau kita harus pantau satu persatu seperti itu.
Justru kita mendorong dari pihak gedung ya untuk melakukan self assessment, melakukan monitoring sendiri.
Dan secara periodik melaporkan.
Hasil pemantauannya kepada kami di Pemprov DKI.
Baik, artinya ini ada sedikit kendala terkait dengan jumlah petugas yang melakukan monitoring.
Saya akan ke Pak Muharam Marzuki.
Pak Muharrem Marzuki, tadi Provinsi DKI Jakarta, Provinsi Ibu Kota bahkan menyatakan bahwa mereka ada kendala dalam jumlah orang untuk monitoring dengan rencana pernikahan yang ratusan.
Setiap minggu atau setiap bulannya.
Bagaimana Kemenak memberikan pengertian kepada masyarakat karena tidak hanya di Jakarta, Pak.
Ada beberapa kasus yang kemudian akhirnya membuat ada korban jiwa karena ada resepsi pernikahan.
Apa himbauan dari Kemenak untuk memberikan pengertian kepada masyarakat Indonesia terkait dengan resepsi pernikahan?
Sejak awal Kementerian Agama telah memberikan bimbingan ya kepada masyarakat secara umum.
Bahwa kita wajib berupaya untuk terjadinya penularan COVID-19, baik di internal kami, para penghulu atau petugas Kementerian Agama dengan masyarakat, atau sebaliknya masyarakat pada tugas kami.
Nah, pada masa pandemi sejak awal, kita terus membuka layanan nikah.
Nikah dalam arti spiritual ya, transendental pernikahan yang diselenggarakan oleh KUA itu tetap dilaksanakan meskipun masa pandemi ya.
Kita harus membedakan antara proses akad nikah dengan pesta pernikahan.
Kalau pesta pernikahan memang itu ada kaitannya dengan mengundang orang yang lebih dari.
Jumlah ditentukan dalam prosesi akad nikah.
Makanya Kementerian Agama sejak awal telah membatasi maksimal 30 orang pada saat mereka menyelenggarakan akad nikahnya di masjid atau di gedung serbaguna atau di hotel.
Itu tidak lebih dari 30 orang pada saat mereka melaksanakan prosesi akad nikah.
Tetapi kalau dia melaksanakan.
Untuk pesta perkawinan.
Nah, yang bersangkutan.
Ini kan kaitannya dengan pihak hotel atau pihak wedding organizer ya yang menyelenggarakan kegiatan pesta itu.
Tentu wajib mengikuti peraturan yang ditetapkan oleh pemerintah daerah setempat.
Apakah itu di Pemda DKI ataupun pemerintah daerah seluruh Indonesia.
Baik di tingkat provinsi.
Maupun kabupaten kota.
Nah, jadi kita mengatur masalah nikahnya saja, prosesi akad nikahnya saja.
Nah, adapun terjadi proses penularan pada saat pesta pernikahan.
Nah, ini yang menjadi tanggung jawab masyarakat dan juga pemerintah daerah.
Bagaimana ini melakukan pengawasan.
Saya sepakat sekali tadi.
Perlu ada pengawasan pada saat masyarakat itu menyelenggarakan pesta perkawinan.
Baik itu di rumah, di gedung, ataupun juga di rumah-rumah ibadah ya.
Itu harus tetap mendapatkan pengawasan mengikuti protokol kesehatan yang telah ditetapkan oleh pemerintah.
Begitu, Mbak.
Acara akad dan juga pesta pernikahan harus tetap mematuhi aturan-aturan.

Dan saya terakhir ini ke Mas Ilham Gerald.
Mas Ilham Gerald, terakhir ini bagaimana komitmen Anda ke depannya?
Rencana-rencana apa yang disusun oleh teman-teman di Hastana supaya bisnis ini juga tetap berjalan?
Karena ini memberikan banyak pekerjaan bagi banyak orang di Hastana.
Kemudian supaya juga selain juga ekonomi tapi juga kesehatan.
Bagaimana statement Anda soal ini, soal komitmen?
Pada intinya dari Hastana sendiri kita selalu berkomitmen untuk menegakkan protokol kesehatan di setiap event yang dijalankan oleh setiap anggota kita.
Nah, apa yang kita lakukan? Kita selalu mengadakan pelatihan-pelatihan.
Jadi update mengenai protokol kesehatan, apa yang harus dilakukan, yang wajib, yang harus dilakukan sama pada saat event itu seperti apa.
Sebelum event itu semua kita melakukan rapid test.
Jadi seluruh vendor yang terlibat di dalam acara kita rapid.
Dan yang properti-properti yang terlibat di dalam acara juga itu kita disinfektan.
Begitu juga dengan pihak gedung.
Dia juga mendisinfektan seluruh ruangan.
Dan pada saat tamu hadir, itu dia otomatis wajib dilakukan yang namanya cek suhu.
Cek suhu untuk seluruh tamu yang hadir.
Dan yang kedua, kita wajibkan mereka untuk memakai masker.
Bagi tamu yang tidak memakai masker, kita sediakan masker.
Jadi apabila ada tamu yang kehilangan masker atau rusak atau basah, kita akan selalu kita siapkan.
Begitu juga dengan face shield.
Jadi face shield ini menjadi salah satu option untuk pengamanan protokol kesehatan bagi seluruh tamu kita yang pada saat event.
Terus yang kedua.
Pada saat mereka masuk ke dalam, mereka langsung kita antarkan ke tempat duduk mereka masing-masing.
Sesuai dengan arahan dari pemerintah, dari Dinas Pariwisata.
Tidak ada tamu yang boleh berdiri atau mereka berputar-putar di dalam ruangan itu tidak ada.
Jadi mereka sudah kita set up bangku, pada saat mereka hadir langsung kita arahkan ke bangkunya.
Lalu semuanya kita serve makanan, begitu juga kita serve.
Kemarin juga ada simulasi mengenai format hampers.
Jadi tamu itu hadir, mereka memberikan ucapan selamat kepada pengantin.
Itu juga pada saat memberikan ucapan selamat ada jarak.
Beda seperti waktu normal dulu ya.
Sekarang ini minimal dari panggung pengantin ke panggung tamu yang memberikan ucapan selamat itu minimal jaraknya 1,5 meter.
Dan di sana kita tidak perbolehkan untuk tamu melintasi panggung yang sudah kita batasi tersebut.
Jadi otomatis tamu itu akan naik ke atas panggung si tamu untuk memberikan ucapan selamat dengan memberikan ucapan selamat seperti ini.
Melakukan dengan nama Namaste.
Mereka lalu turun, lalu kita arahkan mereka untuk mengambil souvenir dan hampers.
Tapi sekarang ini dengan adanya kelonggaran.
Otomatis kita mencoba untuk mengadakan dinner ya, dine in.
Jadi mereka bisa untuk makan sambil duduk.
Nah, itu semua di-serve oleh waiter atau mereka hanya memesan.
Jadi kita sediakan satu lembar menu.
Mereka milih, mereka mau menu apa aja yang ada di dalam acara tersebut.
Mereka akan kasih ke waiters.
Waiters yang akan bolak-balik untuk mengambilkan makanan mereka.
Kenapa bisa seperti itu?
Karena kita lebih dapat mengontrol waiters atau pegawai-pegawai yang terlibat di dalam acara.
Karena mereka sebelumnya sudah di rapid.
Kalau tamu kan kita tidak mungkin semua tamu kita rapid.
Karena itu takes time dan akan terjadi penumpukan.
Selain itu juga kita menyediakan yang namanya signage signage.
Signage signage untuk protokol kesehatan di setiap sudut ruangan.
Dan kita sediakan juga hand sanitizer di setiap sudut ruangan.
Dan kalau memungkinkan ada yang namanya wastafel portable.
Dan nanti kita posisikan sesuai dengan layout yang memang memudahkan mereka untuk melakukan cuci tangan di tempat tersebut.
Selain itu juga kita selalu mengingatkan kepada pihak MC untuk selalu announce mengenai jaga jarak.
Jangan sampai ada yang namanya kerumunan di dalam acara tersebut.
Baik, jaga jarak ya.
Mereka akan berbicara dengan tamu yang ada di sebelahnya.
Itu kadang-kadang suka ditarik kursi dan itu kita selalu mengingatkan.
Dan tim WO di situ akan bekerja full untuk melihat yang namanya keamanan jaga jarak dari setiap tamu.
Begitu detail sekali.
Mas Ilham tadi menjelaskan soal bagaimana aturan-aturan atau hal-hal yang menjadi komitmen Hastana ketika menyelenggarakan pernikahan.
Terima kasih perbincangannya malam hari ini.
Mas Ilham Geral, Bendahara Umum Hastana Indonesia.
Kemudian tadi ada Bapak Gumilar Eka Laya, pelaksana tugas Kepala Disparekraf DKI Jakarta.
Dan juga Pak Muharram Marzuki, Direktur Bina KUA dan Keluarga Sakinah Ditjen Bimas Islam Kementerian Agama RI.
Terima kasih telah berbincang bersama kami pada malam hari ini.